Sementara itu, Komite Persiapan UN Habitat 3 di Surabaya Rabu kemarin memasuki tahap akhir.
Peserta kongres menyepakati konsep urbanisasi dan juga keberlangsungan kota akan menjadi topik utama yang akan dibahas di Quito, Ekuador, Oktober nanti.
Namun konsep tersebut mendapat kritik tajam karena dinilai berlawanan dengan upaya pemerataan pembangunan.
Para delegasi menyepakati beberapa poin penting yang akan dibahas di konferensi UN Habitat 3 di Quito, Ekuador pada Oktober mendatang.
Isu yang menjadi fokus adalah keberlangsungan kota dalam menangani arus urbanisasi.
Perlu dicermati, UN Habitat mendorong arus urbanisasi dan penguatan kota tanpa membahas masalah desa.
Padahal di Indonesia tengah memperjuangkan turunnya tingkat urbanisasi dengan membangun desa.
Bagi UN Habitat, keberlangsungan kota jauh lebih penting.
yang baru adalah peran kota lebih penting daripada yang sebelumnya dalam menciptakan pekerjaan dan menciptakan peluang untuk orang
In that sense, the function of the city, it's more relevant now than 20 years ago.
John Close menilai kota lebih memiliki nilai karena bisa menaikkan pendapatan dan taraf hidup manusia.
Di Surabaya, tiap tahunnya diserbu lebih.

Mereka datang terutama saat arus balik Lebaran.
Rekomendasi dari UN Habitat ini tidak serta-merta bisa diaplikasikan di Indonesia.
Pasalnya, pola pembangunan di Indonesia belakangan diarahkan untuk menguatkan desa.
Tentu saja tujuannya untuk menekan angka urbanisasi.
Dengan meninggalkan desa, maka urbanisasi malah menciptakan bencana bagi sebuah kota.
Saya melihat memang fokus perbincangannya lebih pada bagaimana.
Menangani dan mengelola kota.
Tetapi lupa bahwa kota itu juga ada pada satu wilayah yang lebih besar ya.
Di sana mereka berelasi dengan daerah hinterlandnya.
Mereka dalam konteks relasi dengan desa di sekitarnya. Ya.
Sehingga kalau memperbincangkan kota, saya kira tetap harus dikaitkan.
Dan dilihat juga posisi hinterland dan desa-desa di sekitarnya.
Ini bukan perencanaan kota ansih berkota ya.
Bagong menilai pola pembangunan di Jawa Timur sudah baik.
Pembangunan kawasan industri di Pasuruan dan Tuban sangat membantu Surabaya.
Penyebabnya arus urbanisasi terserap di dua kabupaten itu tanpa harus ke Surabaya.
Urbanisasi juga mengancam ketahanan pangan.
Bila pemerintah tidak membangun desa dan membiarkan ketimpangan layanan sosial serta ekonomi.
Maka petani akan beralih pekerjaan menjadi buruh di kota.
Berkaca dari itu semua, rekomendasi UN Habitat perlu kita kritisi.